Jika warga Serang, Banten tahun ini berkesempatan melaksanakan salat Idul Adha bersama Presiden Joko Widodo.
Hal ini tidak mengurangi semangat warga ibu kota untuk melaksanakan salat Idul Adha di Istiqlal, Jakarta.
Masyarakat tetap antusias melakukan salat Id di masjid terbesar di Asia Tenggara itu.
Salat Id di Masjid Istiqlal dimulai pukul 7 pagi meski banyak ruang yang tersisa di bagian dalam.
Banyak warga yang memilih salat di bagian halaman.
Ribuan warga pun menjalankan salat dengan khusyuk.
Dalam salat Id kali ini Syarifuddin Muhammad bertindak sebagai imam dan Cholil Nafis sebagai khatib.
Adapun Menteri Pertanian Amran Sulaiman dan Menteri Agraria Sofyan Djalil hadir melakukan salat Id di Istiqlal.